Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menduga kerusuhan di beberapa titik di DKI Jakarta yang terjadi pada Selasa malam tanggal 24 September atau kemarin bukan bagian dari aksi mahasiswa.
Menurut Fahri, ada pihak lain yang ikut terlibat dalam kerusuhan.
Fahri juga kembali ke gedung DPR setelah kerusuhan merambat ke sekitar rumah dinasnya yang berlokasi di Senayan.
Ia mengatakan sangat sayang unjuk rasa mahasiswa berakhir dengan kerusuhan.
Menurut Fahri, ada kemungkinan pihak lain yang menunggangi aksi ricuh malam ini.
Ini pihak keamanan, intelijen harus menganalisa situasi ini.
Saya terus terang, saya masih kaget ini.
Serangannya itu terlalu mendadak.
Deng, deng, deng, deng, meledak gitu, kaget saya gitu.
Pasti ada sesuatu yang kita tidak baca secara baik sebelumnya.
Dan saya percaya ini bukan mahasiswa.
Kan sering kita nggak enak ngomongin mahasiswa ditunggangi gitu.
Tapi bukan begini.
Selalu ada persoalan kalau kemarahan kita itu spontan.
Lalu nggak terkelola kan.
Makanya saya bilang kan harusnya ini terkelola gitu loh.
Yang dipersoalkan apa gitu.
Kalau saya mendengar teman-teman mahasiswa itu bicara.
Ini lebih banyak nggak terlalu mengikuti isunya itu apa sih sebetulnya.
Oh, tiba-tiba marah.
Apa yang kita tutup?
Revisi Undang-Undang KPK kita buka kok.
Saya ini malah ingin membubarkan KPK.
Saya masuk keluar kampus, saya bilang saya mau bubarkan KPK.
Nggak ada mahasiswa yang berani nantang saya.
Tapi saya bilang, saya bisa memberantas korupsi setahun.
Itu beda saya sama KPK.
KPK mengulur-ulur pemberantasan korupsi sampai nggak selesai.
Saya mau selesaikan setahun.